Siang ini panas banget ya. Semua orang juga tahu kalau siang itu panas, kalau malam itu dingin. Saya haus, Pur. Ya lu kalau haus jangan ngomong gue lah, Tis, Tis. Terus saya harus ngomong sama siapa tuh, Pur? Masa sama Cimot? Mendingan sama kamu yang
Langsung hilang. Berangkat. Makasih, Bang. Ya. Bang, tunggu sebentar.
Pintu ini macet kali kubuka.
Bisa kau bantu?
Lah, kok mudah kali kau buka pintunya?
Aku tadi susah, Bang.
Ya kau bertanya saja sama pintu kau.
Iya, satu aja.
Nggak kurang beli mie satu.
Bu, saya mau beli mie satu.
Nggak pakai ditanya-tanya.
Baru kelar goreng.
Lu mau ngopi, Pur?
Pak Haji, kalau saya ke sini, udah duduk di sini, ya masa saya mau main biliar, saya mau ngopi.
Iya, lu jangan marah begitu apa?
Saya nggak marah, Pak Haji.
Lu jadi pesen kopi kagak?
Lu cuma beli satu.
Ya kan yang mau makan mie abang doang.
Ya kalau lu sama mama mau makan mie lagi gimana?
Beli lagi deket ini.
Emang lu gak capek bolak-balik?
Ya kalau capek tinggal nyuruh abang.
Abang juga masih mau ke rumahnya si Indro, bantuin dia pindahan.
Abang cuma mau ngomong kalau abang udah punya ongkos buat kita ke Semarang.
Ya abang tinggal tunggu Neng.
Kapan Neng mau minta izin ke majikan buat pulang kampung?
Belum tahu, Bang.
Ya keren juga.
Tapi belinya pakai uang panas.
Pur, kamu beli helm itu pakai uang orang, Pur.
Eh, Pur, jatah saya tuh.
Ya udah lo ambil, gue nggak suka ngambil rezeki orang.
Eh, Bob, Bob. Sini dah.
Mau ke rumah temen, Kong.
Sekalian ya, beliin lauk.
Bang, kalau mau pulang kampung enaknya sebelum puasa.
Biar pas puasa kita bisa di sini.
Tini bingung, dikasih izin pulang gak ya sama majikan?
Abang gak tau mulu jawabannya.
Kan abang bukan majikan.
Mas Pur, beli helm di mana?
Punya helm bagus.
Gue mau punya helm baru.
Lu buat apaan beli helm baru?
Lu motor aja nggak punya.
Izin dulu aja sama majikan Neng.
Ntar kalau udah kasih tau abang ya.
Indro kagak? Jadi, Det. Tungguin gue sebentar ya. Tini pulang.
Pak. Kalau udah ngomong.
ya udah aja
Semua orang juga tahu kalau siang itu panas, kalau malam itu dingin.
Saya haus, Pur.
Ya lu kalau haus jangan ngomong gue lah, Tis, Tis.
Mendingan sama kamu yang ada di depan saya.
Mendingan lu ke warung, beli air, kasih es.
Malarasi di Bobby.
Gak usah, Det.
Udah rapi semua kok.
Telat dong gue.
Duduk di mana, Det? Masih berantakan nih.
Ini, Pak, minumannya, Pak.
Kenalkan, ini istri saya.
Bukan sirup, itu air jeruk.
Kalau bikinan sendiri pasti enak tuh.
Helm gue mana, Jack?
Apaan? Helm baru, Bang. Mas.
Pur baru beli.
Deket motor lu.
ya om punta
Aku